Halo, saya bisa. Kalau mau ketemuan sekarang.
Motor kamu di mana?
Di rumah. Tadi saya kabur lewat pintu belakang, dikejar kulkas dua pintu.

Sudah sampai mana?
Masih di rumah Iding.
Jemput Iding dulu.
Kayaknya ke tempat kamu gak jadi sekarang.
Motor saya ketinggalan di rumah.
Saya nggak berani balik lagi ke rumah buat ngambil.
Kamu ke rumah Iding.
Motor kamu ketinggalan di rumah.
Waktu berangkat lupa atau gimana?
Tadi waktu baru sampai rumah.
Baru aja masuk.
Ada kulkas dua pintu datang.
Saya langsung kabur lewat pintu belakang.
Kan saya udah bilang.
Kalau dia tahu nomor HP kamu.
Berarti dia juga tahu di mana rumah kamu.
Mau ganti baju.
Dari kemarin nggak ganti.
Mau bawain salin buat kamu juga.
Kamu tetap ke sini.
Sekalian ngumpet di sini.
Sekarang saya nggak ada motor.
Kan tadi udah saya bilang.
Ketinggalan di rumah.
Terus gimana atuh?
Atau tetap di sini?
Kamu mau pergi?
Atau tetap di sini?
Saya tetap di sini, Bos.
Saya juga tetap di sini, Bos.
Saya belum nanya.
Saya salah, Bos.
Kamu mau pergi?
Tetap di sini, Bos.
Pertanyaan saya belum selesai.
Saya salah lagi.
Kamu mau pergi?
Atau tetap di sini?
Aku pakai ojek online aja. Mau.
Kang Ujang sama Teh Serena mau ke mana?
Gak usah ngurusin Kang Ujang sama Teh Serena.
Nih, urusin aja kicimpring.
Saya mau ketemu anak buahnya Saeb.
Kalau Akang siap.
Saya bikin janji mau ketemu di mana?
Kalau mau ketemuan sekarang.
Motor kamu di mana?
Tadi saya kabur lewat pintu belakang.
Dikejar kulkas dua pintu.
Selain Otang, siapa yang tahu keberadaan Willy?
Mungkin Emen atau Acai.
Ada nomor kontaknya?
Oke, terima kasih.
Sebentar, Kang. Ya. Sekilas info aja, saya udah nggak di terminal.
Maksudnya sudah nggak ikut Bubun?
Ngantar kicimpring.
Ujang? Pergi sama Teh Serena.
Kamu tahu nomor HP-nya yang baru?
Gak tahu, udah lama gak ada kontak.
Kamu tahu sekarang dia di mana?
Rumah saya dekat rumah Willy.
Maksudnya rumah orang tua Willy.
Tapi setahu saya Willy udah lama nggak tinggal di sana.
Ngekos katanya.
Jangankan saya, orang tuanya juga nggak tahu dia ngekos di mana.
Kamu ke salon.
Tugas kamu nganter Serena ke salon.
Sebetulnya hari ini saya sama Serena ada janji sama Sylvia.
Jadinya Serena ke salon dulu.
Sejak keluar dari terminal.
Ngapain kamu ngeliatin saya terus? Ya. Kang Mus marah. Kamu di
Halo, saya di dalam taman.
Dari pintu masuk ke arah kanan.
Lagi nunggu orangnya.
Oke, sebentar lagi saya sampai.
Apa yang udah ada?
Pinjaman buat modal jualan.
Saya lagi buru-buru.
Saya di luar taman.
Kamu di mana?
Di dalam dari pintu masuk ke arah kanan.
Ya. Orangnya udah sampai.
Lagi jalan ke dalam.
Oke, saya udah di parkiran.
Mau langsung berangkat sekarang?
Ada yang mau saya tanyain ke kamu.
Kerjaan kamu udah beres.
Nggak usah mampir ke mana-mana dulu.
Langsung balik ke kantor sekarang.
Saya ada perintah balik kanan dari Panglima Besar.
Keluarga saya ada yang masuk UGD.
Saya harus pergi.
Barusan ke dalam.
Dengar dipanggil sama Akang.
Barusan nyariin kamu ke belakang.